Pasukan Marinir 1 TNI Angkatan Laut menggelar latihan pertempuran di Puslabfor Karangtekok, Baluran, Situbondo.
Seluruh kekuatan tempur yang dimiliki mulai dari amfibi hingga artileri dan infanteri diterjunkan.
Prajurit marinir dari Pasmar 1 ini mulai melakukan operasi militer di wilayah paling timur Pulau Jawa yang dikuasai musuh.
Para prajurit pun langsung melakukan pendaratan melalui tank-tank amfibi menyisir daratan pantai.
Rudal-rudal dan persenjataan berat bertubi-tubi ditembakkan, menggempur musuh yang menguasai wilayah pegunungan tak jauh dari pantai.
Pertempuran untuk merebut pantai ini merupakan latihan penting.
Untuk terus mengasah ketajaman dan konsentrasi perang prajurit.
Laut sampai dengan penguasaan tumpuan pantai. Jadi seluruh pasukan sudah bergerak secara otomatis sebetulnya. Secara otomatis sesuai dengan daerah yang dipertanggungjawabkan, kita laksanakan selama 2 hari. Latihan operasi tumpuan pantai ini berlangsung selama 2 hari.
Di akhir latihan perang, simulasi penanganan prajurit yang terluka juga dilakukan menggunakan jalur darat menggunakan ambulans yang menembus medan perang.